Demi meningkatkan produksi pangan dan strategi adaptasi serta mitigasi perubahan iklim.
Teknologi budidaya bernama SRI atau System Rice Intensification dikembangkan di Kabupaten Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Penerapan teknologi ini dilakukan di NTT karena cuaca yang relatif kering.
Data curah hujan di NTT menurut BMKG Kupang hanya 20 hingga 50 mm per tahun.
Perubahan iklim yang membuat cuaca tidak menentu menyebabkan kekeringan di NTT bisa berlangsung lebih lama.
Atau bahkan hujan turun pada musim kemarau.
Kondisi ini mengancam konsistensi ketersediaan bahan pangan.
Khususnya komoditas beras di provinsi tersebut.
Hal ini dilihat sebagai tantangan sekaligus keuntungan oleh peneliti pertanian Universitas Gadjah Mada, Murtiningrum.
Bapak Ibu, tanpa menjawab semua. Ia bersama dua orang rekannya bekerja sama dengan Bappenas dan lembaga non-pemerintah ICCTF atau Indonesia Climate Change Trust Fund. Tergantung iklim muson. Baik. Dan juga CCF Sawit.
Kita beranjak dari tempat yang setelah Menerapkan teknologi tanam padi bernama SRI ini di dua desa, Kabupaten Kupang.
Prinsip teknologi tanam ini adalah memperbaiki.
Memperbaiki struktur tanah sawah agar layak ditanami padi dan ramah lingkungan.
Apakah SR ini adalah sistem yang pas untuk diterapkan di cuaca kering di NTT seperti ini?
Saya kira cocok karena begini, SRI ini kan salah satunya manajemen air.
Itu dia menggunakan air lebih sedikit. Sehingga kalau apa namanya diterapkan di daerah NTT.
Dia akan lebih hemat air sehingga tapi produksinya.
Bagaimana pendekatan ke petani tersebut sehingga SRI dapat diaplikasikan di persawahan di kawasan NTT ini?
Kalau pengalaman kami di tempat-tempat lain di Jawa, itu kita memang mendampingi intensif. Yang update, yang memungkinkan untuk kita meningkatkan produksi. Ya.
Jadi pertama kita perkenalkan dengan sosialisasi dengan apa ya namanya kata-kata. Tentang aplikasi daripada alat ini juga sudah dikembangkan.
Kemudian kita buat demplot seperti ini. Setelah itu kita teman-teman petani mengaplikasikan dengan kita temani.
Nah, ini di NTT kita baru sampai pada tahap demplot. Ini akan diakses secara bebas online oleh teman-teman.
Artinya petani akan melihat. Bukan Pak Niko.
Jadi nanti pada masa yang akan datang, mungkin 1-2 tahun ke depan, nanti kita akan minta petani itu untuk menerapkan sendiri.
Apakah SRI ini seperti memanfaatkan celah dari perubahan iklim tersebut atau bagaimana, Ibu?
Jadi kami memang belum bisa pastikan seberapa, tapi kami masih dalam tahap penelitian. Karena informasinya masih yang
Jadi ada tiga gas rumah kaca yang berkurang. Ke depan itu
Namun demikian, metode ini tidak bisa mengabaikan karakteristik asli padi yang merupakan tanaman basah.
Saya sempat melihat ada data bahwa ada di daerah-daerah tertentu yang ternyata hasil SRI ini di bawah dengan intensifikasi pertanian biasa.
SRI itu tidak bisa diterapkan di beberapa tempat.
Dia tidak cocok diterapkan pada daerah yang sama sekali nggak ada air.
Bagi petani di Kabupaten Kupang, penanaman padi dengan metode SRI meningkatkan produktivitas lahan mereka.
Salah satunya Herman.
Sudah dua kali musim panen, petani berusia 57 tahun di Desa Baumata, Kabupaten Kupang ini melakukan penanaman padi dengan teknologi SRI.
Ia mengaku bahwa produksi bulir padi di sawah
Are miliknya yang juga dijadikan demplot atau demonstration plot.
Meningkat tajam dari 800 kg menjadi 2.000 kg di musim panen kedua.
Sebelumnya, pada musim panen pertama, jumlahnya masih menyamai sistem tanam konvensional 800 kg.
Hal ini disebabkan karena ia masih beradaptasi dengan metode baru tersebut.
Namun, kendala internal dan eksternal masih sama dialami seperti saat menanam padi secara konvensional.
Atau metode tanam dengan air menggenangi persawahan.
Sekitar lingkungan kalau mendukung kami itu lebih baik, terus pengairannya juga dia harus lebih baik.
Itu yang menjadi kendala.
Lagi satu yang paling berat adalah gulma.
Gulma ini kalau SRI memang dia jarak 25 cm, di tengah-tengah itu gulma yang hidup di situ.
Gubernur Nusa Tenggara Timur, Frans Leburaya, menyambut baik penerapan teknologi ini.
Ia mendorong sistem ini dapat diterapkan di seluruh wilayah Provinsi Nusa Tenggara Timur. Dr. Murtiningrum untuk menyerahkan kepada.
Artinya ya mereka bisa mengoperasikannya, mereka meyakini bahwa ini memang benar-benar bisa meningkatkan produksi dan produktivitas.
Ada banyak teknologi yang bisa dihasilkan.
Tapi kalau teknologi dihasilkan.
Tanpa bisa dikerjakan langsung sendiri oleh masyarakat, ya kita belum bisa mengatakan itu sukses.
Dengan adanya SRI ini, paradigma masyarakat tentang tanaman padi membutuhkan banyak air untuk tumbuh bisa berubah.
Frans juga berencana untuk mereplikasi teknologi SRI ini di semua kawasan pertanian padi di NTT.
Tujuannya agar kemandirian pangan terwujud.
Salah satunya lewat kestabilan.